Terjerat kasus pemerkosaan dan pembunuhan terhadap Y.
Dari 14 pelaku yang masih anak-anak tidak bisa mengikuti ujian nasional tingkat sekolah menengah pertama.
Yang dimulai Senin ini.
Ada puluhan siswa SMP di Kabupaten Rejang Lebong, Bengkulu.
Mengikuti ujian nasional Senin pagi.
Namun dua pelaku pemerkosaan dan pembunuhan terhadap Y.
Siswi SMP 5 Padang Ulak Tanding harus absen dalam pelaksanaan ujian nasional.
Kedua pelaku adalah SU, siswa kelas 3 SMP 5 Padang Ulak Tanding.
Dan NI, siswa SMP di Kecamatan Padang Kelingi, Rejang Lebong.
Menurut Kepala SMP 5 Padang Ulak Tanding, pelaku tidak mengikuti ujian sekolah.
Sehingga tidak bisa menjalani ujian nasional.
Memang diusahakan kemarin itu mau mengikuti ujian susulan.
Namun karena di ujian sekolah dia sudah tidak bisa mengikuti.
Makanya di ujian nasional dia tidak bisa mengikuti juga.
Tambah lagi tidak ada permohonan dari orang tua.
Ya betul, soalnya gini.
Pada waktu anak tersebut kejaring, itu pas kami melakukan ujian sekolah.
Nah, konfirmasi dengan Kapolsek.
Jangankan kami kepala sekolah, orang tuanya aja tidak bisa nemuin pada waktu itu.
Hal ini merupakan bagian dari hak dasar mereka.
Jadi mereka sudah ikut kegiatan pembelajaran selama ini.
Dan dievaluasi melalui ujian nasional.
Walaupun ada apa pun peristiwa, apalagi sekarang belum diputus oleh pengadilan.
Maka adalah hak dasar mereka berdua.
Untuk bisa ikut ujian nasional.
Tetapi kalau sampai tidak, mungkin harus dilihat apa latar belakangnya.
Apakah mungkin karena orang tua pada waktu awalnya sudah tidak mengikuti.
Mengikut sertakan pada ujian sekolah.
Atau pihak guru karena panik karena berbagai masalah yang sedang dihadapi.
Atau kemudian tidak dievaluasi lagi.
Nah, itu memang patut disayangkan.